Sama kamu? Mengenai hidupnya atau dia punya kesulitan? Kok tiba-tiba Bapak nanya?
Soal Amira. Sebaiknya aku jangan kasih tahu dulu ke Rizky kalau sebetulnya ingatanku
Sudah kembali. Aku kan tidak tahu persis gimana hubungannya dia.

Tahan lagi. Aku pasti akan membalaskan semuanya.
Semuanya, Prabu. Lihat kamu nanti. Aduh, aku benar-benar nggak enak.
Sama Om Wisnu. Kalau dia pulang nanti.
Pokoknya aku harus minta maaf sama dia. Aduh, Amira, kamu ke mana aja sih? Eh, lihat nih. Lihat nih, lihat nih, Amira. Foto kamu.
Sama Arman kan? Ibu udah cetakin. Ya ampun Ibu, ini foto aku sama Arman. Nih, satu kamu taruh di dompet ya.
Dompet kamu mana? Ibu, jangan deh Bu, nanti Armannya lihat gimana? Aduh, nggak apa-apa. Kamu masukin ke dompet kamu satu ya. Tadi aku dengar di luar.
Nama Arman disebut-sebut. Nih, lihat, Mas. Nih, lihat fotonya Arman.
Sama Amira barusan saya cetakin. Serasi banget kan? Enggak. Sama sekali enggak. Utari, ngapain
sampai jumpa di video selanjutnya
Maksud aku, kalau mereka itu belum ada hubungan apa-apa, nggak usah difoto berdua-duaan dulu lah. Nanti disangkanya

Amira disangka begitu? Ya nggak mungkin kayak gitulah, Mas. Lagian kan Arman itu kan anak
Yang baik, nggak mungkin dong dia punya.

Sayangnya, cinta aku ke Arman cuma bertepuk sebelah tangan. Ya, tapi nggak.
Apa-apa kan? Biarpun cuma fotonya, paling nggak aku punya kenangan.
Aku masih penasaran sama kata-kata Wisnu mengenai Prabu. Apa
baru ngedesain tisu aja aku langsung teringat sama rizky
Gimana Pak kabarnya Pak? Kebetulan kan kita udah lama nggak ketemu.
Sejak mama kamu menyekap saya. Pak, saya atas nama mama saya mau minta maaf. Udah.
Gak usah dibahas. Semuanya udah lewat.
waktu kak misha nyuruh aku ngelap sepatunya

Sebetulnya ingatanku sudah kembali. Aku kan tidak.
Tahu persis gimana hubungannya dia sama Amira. Pak. Ya, saya udah lama aja gak ketemu Amira. Terakhir ketemu saat dia nolong saya setelah saya lepas.
Sekapan mama kamu. Saya nggak tahu lagi kabarnya bagaimana. Ya, hanya ingin tahu aja kok. Oh. Ya, Amira sih baik-baik aja, Pak. Kebetulan.
Kebetulan emang dia lagi kerja sama saya. Ya, untuk nganter-nganter saya gitulah. Oh iya, belakangan ini.
Lihat dia dekat sekali dengan Pak Prabu Wijaya. Apa nggak ada yang
Tentang kedekatan mereka. Ya, Pak Prabu emang kelihatannya emang dekat sama Amira sih. Dan sejauh ini emang baik-baik aja.
Juga, Pak. Tapi ya tentang Pak Prabu saya nggak begitu tahu banyak, Pak.
Karena saya lihat Pak Prabu orangnya emang kurang jelas ya. Baik atau
Saya takut Prabu Wijaya itu punya.
Buruk sama Amira. Bapak yakin, Pak? Bapak nggak ingat sesuatu?
karena dari dulu aku udah tau perasaan aku sama non
Tunggu! Non, susunya Non. Non kenapa, Non? Aku aneh banget ya, Man.
Ngeliat tisu aja, aku langsung teringat sama Rizky. Mungkin aku lebih aneh, karena semua hal pasti.
Mengingatkan aku sama Non. Aku jadi ingat waktu
saat menegak non ngomongin rizky seperti ini
Aku udah berusaha untuk gak
Tapi susah banget, Man. Man, kamu udah pernah belum ngerasain patah hati? Kalau bisa jangan ya, Man. Karena rasanya patah hati itu sakit banget, Man. Aku tahu. Aku tahu rasanya, Non. Dan udah sejak lama.
Aku ngerasain hal itu. Karena dari dulu aku udah tahu perasaan aku sama Non sampai kapan pun itu nggak akan.
Kesampaian. Dan terutama saat ini, saat mendengar Non ngomongin Rizky seperti ini. Rasanya sakit banget, Non. Non, Non nggak boleh putus asa dulu, Non. Ya. Ya.
Aku yakin Tuhan pasti akan ngasih yang terbaik buat Non.
Lebih baik sekarang.
Non hapus air mata Non.
Aku nggak mau ngeliat.
Air mata Non yang begitu berharga.
Itu dibuang ke sini.

itu dibawa sia sia
Ya iyalah, aku benar.
Aku.